Beredar viral di media sosial potongan video pendek yang menampilkan seorang pria yang dinarasikan sebagai ketua majelis hakim.
Yang mengadili kasus pembunuhan Yosua Huta Barat dengan terdakwa Ferdy Sambo tengah membocorkan vonis untuk Sambo.
Dalam video yang beredar dinarasikan sebagai Hakim Wahyu Iman Santoso.
Tengah bercakap-cakap di telepon dan kemudian berbincang dengan seorang wanita terkait perkara pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
Narasi video juga menyatakan bahwa Hakim Wahyu disebut akan menjatuhkan hukuman mati kepada Ferdy Sambo.
Sementara itu, Hakim Wahyu Iman Santoso bungkam saat ditanya terkait video dirinya yang tengah viral di sosial media.
Adapun Komisi Yudisial tengah menelusuri kebenaran video tersebut.
Kepada cnnindonesia.com, juru bicara Komisi Yudisial Miko Ginting menyatakan pihaknya akan menelusuri kebenaran video serta caption yang dicantumkan.
Penelusuran dilakukan agar Komisi Yudisial dapat memahami konteks.
Sesungguhnya yang ada di dalam video.
Selain itu, Jubir Komisi Yudisial mempersilahkan masyarakat untuk melaporkan informasi terkait video viral tersebut ke Komisi Yudisial.